Kamu di rumah?
Saya mau pulang, tapi takut kamu nggak ada.
Kok masih siang udah pulang?
Nanti saya ceritain di rumah.
Kalau kita kerja kantoran, sekarang sebetulnya udah lewat jam makan siang.
Kasusnya sekarang ditangani polisi.
Saya mau pergi makan sama Ujang, Kang Cecep, Kang Murad.
Nanti pulangnya saya bawain buat kamu sama Ibing.
Makan siang, dibungkus.
Mudahan Taslim ke kantor polisinya nggak lama.
Biar kita bisa cepat makan.
Kalau Iwan udah balik lagi ke sini, bawain makanan buat kita.

Kamu di rumah?
Saya mau pulang, tapi takut kamu nggak ada.
Kok masih siang udah pulang?
Nanti saya ceritain di rumah.
Kalau kita kerja kantoran, sekarang sebetulnya udah lewat jam makan siang.
Beres? Kasusnya sekarang ditangani polisi.
Kalian belum makan?
Nunggu kamu dari kantor polisi.
Saya udah lapar.
Kan tadi Adi Dujang bilang, kita makannya nanti.
Kalau Iwan udah balik lagi ke sini, bawain makan buat kita.
Tadi yang ngomong mulut saya, sekarang yang lapar perut saya.
Nambah, Wan.
Masa ada segini banyak lauk cuma makan nasi aja?
Bisa nggak kalau makan nggak usah banyak ngomong?
Kenapa? Ada masalah?
Nggak ada. Kita makan begini nggak sebulan sekali.
pertimbangan yang paling baik
pertama kali berada di dalam simbise kami dia se bringing with a friend

Aku
Pulang minggu depan.
Bukannya ke Palembang?
Kapan mau ke Bandung lagi?
Kalau ada waktu sama ada uang.
Buat beli tiket pesawat.
Saya mau pesan dibungkus dua.
Buat Didu sama Ibing.
Sekalian sama air minumnya.
Saya juga udah mulai lapar.
Tadi kan saya udah bilang.
Kalau Iwan udah balik lagi ke sini.
Bawain makan buat kita.
Kok lama ya?
Ini yang dibungkus?
Kasian Didu sama Ibing.
Nanti yang dibawain Iwan mubazir.